Meninggalnya selebgram Laura Anna pasca lumpuh akibat kecelakaan yang menyebabkan spinal cord injury memunculkan pertanyaan dampak serius cedera tulang belakang tersebut.
Lalu bagaimana bahaya serta penanganan spinal cord injury? Untuk membahasnya bergabung Dr. Wawan Mulyawan, Ketua Perhimpunan Spesialis Bedah Saraf DKI Jakarta.
Selamat malam, Dr. Wawan.
Selamat malam, Mbak Tiffany.
Baik, Dokter Wawan, kita membahas mengenai spinal cord injury.
Sebenarnya apa sih dok penyebab dari spinal cord injury ini? Apakah ini memang risiko yang terjadi bagi seseorang yang mengalami kecelakaan?
Atau ada faktor lain yang bisa menyebabkan seseorang ini mengalami spinal cord injury, dok?
Ya, spinal cord injury ini yang jelas terjadi kerusakan saraf di tulang belakang akibat dari suatu benturan atau sebuah perlukaan ya terhadap saraf.
Tulang belakang yang sebenarnya berada di dalam tulang belakang yang kokoh.
Jadi pasti kalau tidak benturan, tusukan, tembakan yang memang cukup besar ininya.
Gayanya sehingga menyebabkan biasanya tulang retak atau patah di punggungnya sehingga kemudian saraf di dalam tulang belakangnya juga terkena dan rusak.
Oke, jadi memang penyebabnya adalah harus dengan sesuatu yang besar gitu ya dok.
Lagi ini bukan karena faktor genetik gitu atau lain sebagainya.
Jadi memang karena ada benturan yang keras itu tadi ya?
Ya, betul, betul. Jadi benturan yang keras, apakah misalnya kecelakaan lalu lintas atau jatuh dari ketinggian gitu ya.
Atau juga mungkin ada yang luka tusuk atau luka tembak.
Di Indonesia mungkin agak jarang ya.
Kan kasusnya adalah kecelakaan lalu lintas kalau di Indonesia.
Oke.
Ketika orang tersebut mengalami benturan yang dahsyat atau yang keras gitu, tapi tidak semuanya bisa mengakibatkan spinal cord injury kan?
Tapi memang harus diwaspadai gitu.
Apakah ada gejalanya, dok?
Apa yang bisa kita lihat gitu ketika memang ada di dalam kondisi yang seperti ini, Dokter Wawan?
Ya, itu tergantung dari berat ringannya benturan yang menyebabkan kerusakan dan juga tergantung dari daerah mana yang terkena.
Biasanya kalau misalnya yang kena itu adalah.
Saraf atau sumsum tulang belakang di daerah leher.
Tentu itu bisa jika dalam kondisi yang parah bahkan bisa menyebabkan kematian yang mendadak.
Atau bisa juga kelumpuhan pada keempat alat geraknya ya, tangan atau kaki atau sebagian.
Dan juga bisa menyebabkan henti napas.
Nah, kalau lebih rendah lagi ya biasanya gejalanya apakah kelumpuhan kedua tangan,
Maaf, kedua kaki, atau juga gangguan-gangguan seperti gangguan buang air kecil atau buang air besar.
Tapi itu dalam kondisi yang parah.
Tapi ada juga yang memang kerusakannya ringan.
Jadi hanya sebagian-sebagian saja yang terganggu, bahkan mungkin hanya nyeri saja.
Jadi tergantung berapa besar kerusakannya dan di mana lokasi dari kerusakan itu.
Apakah di daerah leher, daerah punggung, atau daerah pinggang.
Jadi catatan penting.
Banyak orang atau sering kali gitu ya dari kita ketika kita mengalami benturan yang keras.
Apakah itu jatuh gitu atau mungkin terpeleset atau mungkin juga mengalami benturan akibat kecelakaan gitu.
Kita menganggap itu biasa saja.
Karena kalau terlihat dari luar gitu ya, secara fisik gitu, everything is fine.
Semuanya biasa saja, tidak ada apa-apa gitu.
Tapi kita tidak tahu apa yang ada di dalam itu.
Kan, sehingga harus melakukan pendeteksian untuk analisa lebih jauh begitu ya dok?
Apa yang harus dilakukan, dok?
Kalau terjadi sebuah kecelakaan atau benturan, biasanya kalau yang ringan itu hanya nyeri ya.
Atau apa namanya mungkin baal atau kesemutan.
Nah, itu tanda-tanda di daerah leher maupun di daerah pinggang maupun di daerah punggung.
Mesti awalnya sudah diwaspadai.
Kalau sudah ada misalnya nyeri, sudah minum obat penghilang nyeri, atau sudah beberapa hari tidak ada perubahan.
Nah, itu mesti diwaspadai.
Itu yang gejala-gejala yang ringan.
Tetapi kalau yang memang gejalanya berat itu pada saat kejadian atau beberapa waktu setelah kejadian itu sudah terlihat.
Apakah misalnya lumpuh sebagian.
Sekarang kakinya digerakkan tapi tidak bisa dipakai untuk berjalan.
Misalnya padahal tidak ada.
Tulang di kakinya yang patah.
Itu contoh yang dalam kondisi akut sudah bisa kelihatan misalnya.
Tapi yang mungkin diwaspadai kalau ringan itu misalnya terutama nyeri.
Misalnya di daerah leher belakang ya.
Atau di punggung belakang ataupun di daerah pinggang.
Yang pada waktu dia bergerak itu nyeri.
Itu hati-hati bahwa setelah terjadi benturan atau kecelakaan lalu lintas yang dianggap ringan.
Itu mungkin saja bisa nanti berlanjut ke yang lebih.
Tetapi umumnya spinal cord injury itu sudah bisa diketahui beberapa saat setelah terjadinya kecelakaan atau benturan.
Ada komplikasi tidak, dok, yang diakibatkan?
Artinya seberapa bahayanya spinal cord injury ini terhadap atau bisa saja menimbulkan risiko bagi anggota tubuh lainnya?
Secara umum kan kalau orangnya misalnya karena spinal cord injury.
Kemudian misalnya terjadi kelumpuhan.
Si pasien ini kan berbaring terus ya.
Nah, akibat dari berbaring terus itu bisa saja kemudian terjadi akibat-akibat lanjut.
Misalnya kalau dia berbaring terus ini paru-parunya kemudian lama-lama infeksi karena kurang gerak ya.
Atau juga saluran kencingnya juga di kandung kemihnya terjadi infeksi.
Atau karena berbaring terus.
Lalu di daerah punggungnya yang menekan terus ke kasur.
Atau ke lantai itu yang berhari-hari bahkan mungkin berminggu-minggu.
Kemudian terjadi luka yang disebut sebagai ulcus decubitus.
Nah, ini yang kemudian dalam jangka waktu beberapa kemudian bisa menjadi infeksi yang parah.
Dan jika sudah menjadi infeksi yang sangat parah atau disebut sebagai sepsis, itu bisa menyebabkan kematian juga.
Bagaimana pengobatan terhadap seseorang yang mengalami spinal cord injury ini?
Apa mungkin ada terapi yang harus dilakukan atau operasi atau seperti apa, Dokter Wawan?
Ya, yang pertama itu adalah kalau pertolongan pertama di tempat kejadian, itu jangan sampai yang menolong itu malah memperparah dari spinal cord injury-nya.
Jadi biasanya dilakukan yang dinamakan dengan imobilisasi atau sesedikit mungkin pasien itu bergerak atau digerakkan oleh penolong.
Itu yang terpenting.
Jadi biasanya misalnya digotong dengan menggunakan papan atau alas yang keras dulu.
Nah, ketika sampai di rumah sakit maka akan segera dilihat dan akan dievaluasi kondisi akut apakah membutuhkan tindakan operasi emergensi atau tidak.
Kalau seandainya ringan dan tidak perlu operasi atau tidak perlu operasi emergensi, maka tentu itu akan, kalaupun dirawat hanya untuk evaluasi dan penanganan.
Biasa. Tetapi kalau ternyata membutuhkan tindakan operasi, bisa saja dilakukan operasi yang emergency untuk supaya mencegah spinal cord injury-nya ini bertambah buruk.
Karena dalam beberapa hari ke depan bisa saja nanti terjadi yang disebut dengan edema atau bengkak daripada sarafnya itu yang justru akan memperparah spinal cord injury-nya itu sendiri.
Oke, saya juga baca-baca di beberapa artikel dan juga di beberapa channel gitu ya.
Di YouTube, Dok, orang-orang yang berbagi cerita lah pernah mengalami spinal cord injury dan akhirnya sembuh.
Artinya ini bisa disembuhkan, dok?
Ya, tergantung tadi ya kerusakan saraf yang terjadi.
Yang jelas kalau itu adalah sumsum tulang belakang, tulang belakang itu tidak bisa melakukan regenerasi karena dia adalah bagian dari sumsum sistem saraf pusat.
Nah, kalau ada kerusakan, maka bagian yang rusak itu tidak bisa diperbaiki.
Namun harap kita ada yang disebut sebagai.
Jadi kalau ada satu bagian yang rusak, jika masih mungkin, maka bagian yang lain mungkin bisa mengambil alih.
Nah, dengan berbagai latihan, jika belum terjadi kerusakan total, banyak pasien yang kemudian bisa menjadi jauh lebih baik, bahkan bisa mendekati normal.
Tapi biasanya kalau kelumpuhannya total, nol begitu sampai sama sekali nggak bisa bergerak, kakinya atau tangannya biasanya sulit untuk pulih kembali.
Apa chance untuk penyembuhan atau sembuh secara total sedikit sekali peluangnya, tapi artinya itu bisa ditangani ya, walaupun memang ada fase-fasenya begitu ya, Dokter Wawan ya?
Jika sudah terjadi kerusakan total betul, tapi kalau masih kerusakannya parsial atau sebagian saja, masih sangat mungkin ada perbaikan yang signifikan, bahkan pada beberapa pasien juga bisa kembali ke arah normal.
Jadi tergantung kerusakan sarafnya seberapa jauh di awalnya, itu menentukan sekali ke depannya.
Oke, termasuk juga berapa lama proses penyembuhannya ini juga ya, tergantung itu tadi ya dok ya?
Jadi bagaimana kecepatan penanganan juga menentukan.
Oke, baik, baik.
Terima kasih banyak untuk Dr. Wawan Mulyawan, Ketua Perhimpunan Spesialis Bedah Saraf Jakarta.
Sudah bergabung dengan kami malam hari ini di CNN Indonesia Connected.
Selamat malam, Dr. Wawan.
Salam sehat selalu.